I'm back.
Good, I'm healthy, I'm huge, and I'm strong.
Robby Purba kini merasa lega usai menjalani operasi pengangkatan tumor pada payudaranya.
Sebelumnya, pembawa acara Robby Purba didiagnosa mengalami tumor payudara.
Dalam akun media sosialnya, Robi bercerita jika tumor payudara yang diderita
Diduga dipicu oleh faktor genetik dan akibat mengkonsumsi berbagai jenis suplemen.
saat menjaga kebugaran tubuh.
Nah, itu mesti jelas steroid yang mana.
Nah, kalau hormon wanita estrogen, progesteron itu juga memang udah dalam penelitian epidemiologi yang panjang.
Ribuan pasien memang dia berbahaya.
Merupakan faktor risiko untuk jadi kanker payudara.
Ya, dokter subspesialis bedah onkologi Ramadan Karsono menegaskan tumor berbeda dengan kanker.
Umumnya, tumor merupakan istilah munculnya benjolan pada tubuh.
Infeksi maupun kelainan metabolisme hormonal bisa menjadi penyebabnya.
Nah, benjolan di payudara pada pria itu sebenarnya, apalagi kalau dia sudah berusia tua, itu ada yang namanya ginekomasti.
Ya itu tumor juga, tapi bukan kanker.
Itu kelainan metabolisme karena kelainan di hati. Jadi
Kemampuan metabolisme dari hormonalnya berkurang, ya dia timbul tumor.
Gejala tumor payudara pada pria secara umum mirip dengan gejala kanker payudara.
Di antaranya terjadi penebalan kulit di sekitar puting, puting mengeluarkan cairan, dan timbul rasa nyeri di sekitar payudara.
Ada sejumlah cara yang dapat dilakukan oleh setiap pria jika mengalami tanda-tanda tersebut.
Salah satunya mengkonsumsi obat antiinflamasi.
Untuk meminimalisir rasa sakit, artinya ini bukan kanker ya. Jadi
Tumor biasa, makan analgetik aja.
Obat-obat sakit kepala itu seperti paracetamol, asam mefenamat untuk menghilangkan sakit.
Selain itu, langkah penting yang harus dilakukan adalah deteksi dini melalui biopsi pemeriksaan jaringan.
Salah satunya dengan Fine Needle Aspiration Biopsy, FNAB.
Pemeriksaan yang harus dilakukan adalah biopsi.
Biopsi juga berbagai macam caranya.
Mulai dari FNAB.
Yang pemeriksaan pakai jarum yang sangat simple.
Nah, ini yang mesti dikerjakan untuk mendiagnosis apakah ini tumor atau sekedar atau kanker.
Bila tumor semakin membesar dan menimbulkan nyeri yang hebat,
Maka operasi pengangkatan tumor bisa dilakukan.
Apakah bisa timbul kembali? Tergantung jenisnya.
Kita nggak tahu nih diagnosisnya apa nih.
Romi Purba. Saya mesti tahu hasil patologinya apa.
Kalau dia itu kanker, itu harus ada tulisan.
Kalau bukan bisa aja itu hiperplasi atau lipoma.
Meski tumor jinak pada payudara memiliki kemungkinan kecil untuk menjadi kanker.
Jangan sepelekan benjolan pada payudara.
Deteksi dini menjadi langkah tepat untuk mengetahui seberapa besar.
Bahaya yang ditimbulkan benjolan pada payudara pria.
Victor Pangaribuan, Aryo Asmoro, Jakarta.